Lihat deh, itu apa ya?
Eh, iya, itu gerak-gerak kayak gitu apa ya?
Aduh, gak tau gue. Jangan-jangan.
Aduh, Salma harus gimana nih?
Iya, Pak, Ibu, Pak.
Ini Pak, ibu sama saya tadi ke supermarket dekat rumah, Pak.
Tapi saya telah ke sini ke tempat dia tunggu.
Saya nggak ketemu dia lagi, Pak.
Kenapa kalian pergi tidak izin dulu sama saya?
Maaf, Pak. Kata ibu tadi sebentar.
Ya udah, saya ke sana sekarang.
Gak ada yang mau turun bantuin gue.
Eh, kan udah ada lo.
Kita mah di sini antisipasi aja.
Kalau ada longsor, gue tinggal narik elu, Nat.
Eh, longsor apaan kemarau gini?
Lu gak bawa jerigen?
Gue cuma bisa bawa 2 botol air mineral.
Berat soalnya kalau bawa dirigen.
Hidup tuh udah berat, Nat.
Jadi nggak usah diberat-beratin lagi.
Ih, malah marah dikasih tahu.
Lu udah ungkapin belum perasaan lu?
Gue udah ngitungin hari nih. Duh.
Mumpung sekarang lagi nggak di.
Udah lu nyatain perasaan lu ke Rahma.
Betul tuh, Kadit.
Tembak buruan, kelamaan.
Ntar diembat orang ya nangis.
Pas gak sih waktunya?
Gak mending ntar aja.
Beres selesai camping.
Dit, perasaan itu harus lo ungkapin.
Kalau telur, lo keremin bisa jadi ayam.
Kalau perasaan bisa jadi meriang, cuy.
Iyalah sekarang.
Kagak, tahun kuda.
Yaudah sana buruan, mumpung ada kesempatan.
Gue mau bantuin dia dulu.
Doa lo.
selamat adit semangat
Duh, tangan lo berdarah.
Enggak, ini harus cepet-cepet diobatin.
Gue ada obatnya di tas.
Gue ambil dulu. Ini tuh harus dibasuh dulu sama air.
Ya ampun, tangan lu berdarah, Bin.
Apaan sih lo?
Ih, gak usah ikut campur deh.
Gak usah sok care lo sama gue.
Gue bisa obatin sendiri.
Share to the moon.
Coba Dimas ngikutin My Darling.
Udah Beb, biarin aja.
Kita nggak usah ikut campur.
Ntar malah tambah ribet.
Din, apaan sih?
Kalau bukan gue yang mau bantuin lo, lo pasti nggak nolak kan?
Iya, itu lo tahu.
Udah deh, Din. Apa salahnya sih nerima bantuan gue?
Gue tuh cuma gak mau luka lu sampai infeksi.
Gue tuh perlu bilang berapa kali lagi sama lo sih?
Karena gue gak akan mau balikan sama lo.
Duh.
Sal, kayaknya kita jangan terlalu masuk ke dalam hutan deh.
Ya ampun, Afifah.
Kita pikir lo tuh hilang, tau.
Kita pikir lo digondol sama hantu hutan, tau gak?
Apaan sih ngomongnya hantu-hantu?
Nanti kalau muncul beneran gimana?
Tadi tuh gue dapet ranting ini dari pohon di situ banyak banget.
Gue ambil aja, kan lumayan.
Eh, gue punya pertanda buruk nih, Sal.
Pertanda buruk soal si Nathan.
Kayaknya Nathan lagi nyiapin rencana deh buat ngedeketin lo.
Ya terus masalahnya apa?
Masalah lah, Rahma.
Umbi-umbian beracun sejenis Nathan itu harus dihindarin, jauhin.
Lo harus jauhin Nathan ya.
Udah, iyain aja biar gak bawel.
Ih, kan gue bawel demi kebaikan lo juga.
Dit, ini kesempatan lo, Dit.
Buat nyampein perasaan lu ke si Rahma.
Mendingan besok aja pas pulang, Bray.
Kok besok sih?
Udah tenang, gue bakal support lu.
Lutut gue gemeter, Bud.
Udah sih cepetan yuk.
Lihat deh, itu apa ya?
Eh, iya, itu gerak-gerak kayak gitu apa ya?
Aduh, gak tau gue. Jangan-jangan.
Jangan-jangan babi hutan.
Mereka pada ke mana dah?
Tadi mereka teriakin apa sih?
Gua rasa mereka kabur gara-gara ngeliat babi hutan.
Udah, cabut, cabut, cabut.
Aduh, Salma harus gimana nih?
Kamu kenapa kok ngeliatin aku kayak begitu?
Ada yang mau aku omongin sama kamu.
Soal calon pendamping aku yang aku bilang sama kamu tadi.
Iya. Ada apa?
Kamu gak usah tegang gitu dong mukanya.
Aku tuh cuma mau bilang sama kamu.
Kapan-kapan aku mau kenalin kamu.
Sama calon suami aku.
Aku pikir ada apa.
Aku seneng banget kalau bisa kenal sama calon suami kamu.
Kamu ajak dia ke rumah.
Biar Mas Ardi bisa kenal sekalian.